Gak pantas mendapatkan kasih sayang kamu, sayang. Mama janji, Mama gak akan izinin siapa pun lagi.
Akan pernah merasakan penolakan.
Apa pun lagi saya. Mama, Mama kenapa? Mama kok nangis? Gak apa-apa.
Kamu di sini. Habis mandi tadi saya nyariin kamu di kamar nggak ada. Pa, Papa yang bikin mama nangis ya? Papa nakal ya, Ma?
Kok papa? Papa aja baru datang. Pa, mama nangis tuh. Papa.
Mama ya. Papa banyak salah. Dimaafin nggak?
Berantem. Udah baikan.
Reina dengan begitu tulus. Papa boleh.
Udahlah, Papa pergi ke.
Kamar aja kalau nggak boleh. Sini. Sini peluk peluk. Kok pintu
Kamarnya Rena kebuka. Ya ampun. Oh, kalian lagi pada pelukan. Oma boleh ikut?
Oma lompat ya situ ya. Oma join boleh. Di sebelah mana tapi? Tapi sambil foto.
Oh, sambil foto boleh dong. Selfie, selfie. Boleh, boleh, boleh. Ya. Coba di mana ini? Kamu
Jadi papa saya meeting di kantor kamu?
Papa kamu berharap banget sama hubungan kita.
Tadi aja saya sampai gak tega buat potong pembicaraan papa kamu.
Iya sih, Ren.
Tadi juga papa itu ke kantor saya.
Terus dia nanya ke saya.
Kita itu mau tunangan dulu atau langsung nikah.
Papa kamu akan semakin berharap.
Kalau kita tunda-tunda terus buat ngobrol sama papa kamu.
Saya pasti akan bicara sama papa ya.
Tapi sekali lagi, Ren.
Saya jadi terus nyusahin kamu.
Iya, nggak apa-apa, Jen.
Saya nggak enak aja.
Kalau terus-terusan berbohong di depan papa kamu.
Sayang, aku ngelakuin ini semua.
Semoga aja pekerjaan Bapak lancar.
Hitung-hitung buat kehidupan kita sehari-hari.
Dan juga untuk berobatnya si Alika.
Semoga semuanya diberi kelancarannya, Pak.
Selamat pagi, Opa.
Opa, kita sholat subuh bareng yuk.
Bareng Mama, Papa, dan Oma.
Ayo kita sholat berjamaah ya.